WNI Pak Dubes kita baik di Suriah maupun di Turki terus melakukan pelacakan.
Ada yang meninggal 2 orang, ibu dan anak.
Ada yang sedang dirawat, saya harus cek lagi yang dirawat sekarang kondisinya seperti apa.
Jadi dari waktu ke waktu memang terjadi dinamika dalam arti yang dirawat mungkin sudah sembuh dan sebagainya.
Tetapi yang dipastikan, yang ingin saya pastikan adalah bahwa kita berada di lapangan.
Kita terus berupaya untuk mencari dan membantu, termasuk KBRI terus memberikan bantuan logistik yang diperlukan oleh para WNI kita. Jadi dua.